Kalau anak Indi memiliki buah hati, mungkin mereka akan memberikan nama anak mereka dengan panggilan Senja, Banyu, atau mungkin Bumi.
Atau ada aliran generasi kekinian yang mungkin akan memberi nama anak mereka dengan sebutan Farel, Aurora, atau mungkin Sheryl.
Tapi aliran-aliran tersebut tidak mempengaruhi sepasang suami istri di Banyuwangi, Jawa Timur ini yang memberi nama anak-anak mereka dengan sebutan inisial.
Perkenalkan, ini V, J, L, dan N. Ini nama asli mereka.
Sang ayah Sukari dan Wahyuningsih sang bunda berpikir kalau mereka tidak ingin nama yang rumit, namun tetap berbeda dengan yang lain, sekaligus mudah diingat.
Maka terciptalah nama-nama ini.
Ya langsung muncul aja rembukan sama istri, bilang waktu kelahiran pertama kasih nama apa daripada panjang-panjang, simpel aja.
Biar ringan, enak.
Terus istri sendiri mengiyakan?
Namun, nama sesimpel itu pastinya mengandung doa dan harapan yang besar.
Terlihat bahwa salah satu doa tersebut sudah dijawab karena V dan J adalah juara dari sejumlah perlombaan bergengsi.
Orang tua mereka pun berharap mereka berempat menjadi insan yang berprestasi. Hofi Zamani, Banyuwangi, Jawa.